Sementara itu, Wakil Presiden Jusuf Kalla mengatakan tidak mempersoalkan putusan Mahkamah Konstitusi.
Yang menolak uji materi terkait masa jabatan presiden dan wakil presiden.
JK juga enggan berspekulasi soal kemungkinannya maju di Pilpres 2019.
Termasuk wacana yang digulirkan Partai Demokrat yang ingin mengusungnya sebagai capres.
Bersama Agus Harimurti Yudhoyono.
Prosesnya, jadi legal standingnya yang diproses, yang diputuskan.
Saya kira tidak dibicarakan substansinya, yang dibicarakan legal standing.
Oh, tidak ada soal. Kan setiap kali Anda tanya sama saya, saya bilang saya mau istirahat.
Bukan saya menggugat.
Saya pertama butuh 20% katakan partai. Saya tidak punya partai kan.
Cukuplah untuk Anda. Sekarang gilirannya Anda yang muda-muda lah.
Tapi kalau Yusuf Kalla.
Sebelumnya Mahkamah Konstitusi hari ini menolak uji materi yang diajukan oleh kelompok yang ingin.
Agar Wapres Yusuf Kala bisa maju kembali sebagai wakil presiden pada pemilihan presiden 2019.
MK menyatakan para pemohon tidak mempunyai legal standing atau kedudukan hukum untuk mengajukan uji materi.
Dalam pembacaan amar putusan di gedung MK Kamis pagi,
Ketua MK Anwar Usman mengatakan.
Permohonan para pemohon tidak dapat diterima.
Uji materi ini terdaftar dengan nomor 36.
Diajukan oleh Muhammad Hafiz dan kawan-kawan.
Dalam perkara ini, pemohon mengajukan uji materi terhadap pasal 169 huruf N.
Dan pasal 227 huruf I.
Dan pasal 227 huruf I Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2017 tentang Pemilu.
Para pemohon menginginkan ketentuan yang mengatur masa jabatan presiden dan wakil presiden hanya dua kali.
Tidak ditafsirkan secara berturut-turut.
Kalla yang pernah menjabat Wapres tahun 2004, 2009, dan 2014.
Bisa kembali maju sebagai pasangan Jokowi pada Pilpres 2019 nanti.
Pemohon yang mengaku sebagai penggemar Yusuf Kala merasa dirugikan hak konstitusionalnya.
Apabila kalah, tidak bisa maju lagi mendampingi Jokowi di Pilpres 2019.
Sebab selama ini duet Jokowi JK dinilai memiliki komitmen nyata dalam penciptaan lapangan kerja.
akan duduk dalam pemerintahan